Cerita dalam bahasa Indonesia. Piring emas. Suatu ketika, di sebuah tempat bernama Seri, datanglah dua penjual panci.
Jajan dan pernak-pernik buatan tangan. Karena mereka berdua memiliki barang yang sama untuk
Jual, mereka bertanya-tanya bagaimana.
Mereka bisa menjualnya di desa yang sama dan mendapatkan.
kau mengambil barangmu untuk dijual dalam satu setengah dan kau mengambil yang lainnya
Dariku lagi. Jika boleh aku menyela, aku punya ide. Mengapa kalian tidak membagi kota ini menjadi dua? Kau mengambil barangmu untuk dijual dalam satu setengah, dan kau mengambil yang lainnya. Setelah kau masing-masing selesai dengan satu area,
Yang lain dapat pergi dan mencoba menjual barang barangnya di sana.
Itu ide yang hebat.
Terima kasih banyak telah membantu kami.
Karena itu, Mahesh dan Sundar mulai pada rute masing-masing dan mulai memanggil penduduk desa.
Pot dan panci, pot dan wajan, ambil perhiasanmu dan tukar dengan ini.
Tidak jauh, seorang gadis kecil mendengarkan penjual berteriak.
Dia bergegas masuk untuk memanggil neneknya keluar.
Nenek, seseorang menjual pernak pernik mengkilap.
Aku mau gelang.
Belikan aku ya, Nek.
Aku harap aku bisa, tapi aku tidak punya uang.
Bagaimana kita akan membelinya?
Tidak bisakah kita menjual piring jelek itu untuk membeli gelang?
Ini tercakup dalam jelaga hitam.
Siapa yang mau menukar piring ini dengan gelang?
Segera, Mahesh mendekati rumah gadis kecil itu.
Ya, kemarilah, aku mau gelang.
Mahesh melihat pakaian gadis kecil itu sobek dan segera memutuskan untuk mengabaikannya.
Jangan buang waktuku, gadis kecil. Kau tidak dapat membeli ini.
Tapi kau harus memberitahu aku harganya terlebih dulu, kan?
Baiklah, ini empat koin. Berikan padaku dan akan kuberikan gelangmu.
Kami minta maaf, kami tidak punya uang untuk diberikan kepadamu.
Tapi kalau kau mau masuk, aku bisa menawarkan sesuatu untuk ditukar.
Baiklah, tapi cepat.
Aku harus pergi dan menjual barang-barang ini kepada mereka yang punya uang untuk membelinya.
Rumah itu dalam kondisi yang mengerikan.
Dindingnya berantakan, atapnya ditambal untuk menutupi lubang, dan ada tikus di semua tempat.
Apa? Mereka sangat miskin. Apa yang bisa mereka tawarkan padaku? Tikus?
Tuan, aku hanya punya piring jelaga ini untuk ditukar.
Cucu perempuanku sangat menginginkan gelang itu.
Aku mohon terimalah ini.
Ah, benda jelek hitam ini. Seberapa dalam tertutup abu hitam? Biarkan aku menggosoknya.
Kuharap ini sebuah tembaga.
Ketika Mahesh menggosok piring, abu terlepas dan sebagian kecil piring itu mulai bersinar.
Itu adalah piring emas.
Apa yang terjadi? Apakah ada yang salah?
Bisakah ditukar dengan gelang?
Mahes adalah pria yang tamak. Dia berpikir sendiri.
Ini adalah emas murni. Ini pasti bernilai ratusan bahkan ribuan.
Aku harus pergi dengan tenang dan kembali lagi nanti.
Mereka akan diyakinkan bahwa piring ini tidak berharga dan akan memberikannya kepadaku bahkan gratis.
Oh, aku hanya ingin tahu bagaimana kau bisa menawarkan piring tidak berguna ini kepadaku.
Ini sangat tidak berharga, benar-benar tidak berharga.
Aku tidak menginginkannya.
Oh, tolong jangan katakan ini.
Itu akan menghancurkan hati cucu perempuanku.
Tidak bisakah kau menemukan cara untuk memberi kami satu gelang?
Hahaha, satu gelang.
Aku bahkan tidak bisa memberimu setengah gelang untuk sesuatu yang tidak berguna ini.
Kau telah cukup membuang waktuku. Aku akan pergi sekarang.
Dia pria yang kasar. Aku tidak menginginkan apa pun.
Ketika Mahes menghilang di pasar, Sundar datang ke tempat yang sama untuk mencoba peruntungannya.
Panci, wajan, dan perhiasan kecil. Panci, wajan, dan perhiasan kecil.
Halo, gadis kecil. Apakah kau ingin membeli sesuatu?
Aku tidak punya uang untuk membeli apa pun darimu.
Oh, kau pasti punya sesuatu. Jangan sedih. Mari kita lakukan satu hal.
Kau beritahu apa yang kau miliki, dan kita bisa bertukar. Setuju?
Baiklah, aku ingin gelang tetapi tidak menginginkannya gratis. Aku punya piring tua yang bisa kutukar.
Apa kau ingin melihatnya?
Hahaha, tentu saja. Kita sudah setuju, kan?
Aku tidak tahu apakah akan ada gunanya, tapi ini dia piringnya.
Sundar tahu bahwa piring itu tidak terlalu berharga, tapi dia pria yang dermawan dan jujur.
Dia tidak ingin menghancurkan hati gadis kecil itu. Dia sudah memutuskan untuk menukar piring tua itu dengan gelang.
Untuk membuat perdagangan terlihat nyata, ia memutuskan untuk memeriksa piring terlebih dulu.
Oke, biarkan aku mencoba dan menggosok abu hitam. Apa? Ini piring emas. Nona.
Ini bernilai lebih dari semua yang aku miliki. Ini bernilai ribuan. Aku bahkan tidak punya cukup uang untuk membeli ini.
Oh, benarkah? Aku seorang wanita tua. Aku tidak mengerti soal uang.
Kau sepertinya jujur dan baik. Kenapa kau tidak mengambil saja piring ini dan memberikan gelang pada cucu perempuanku?
Kau dapat memiliki lebih dari 1000 gelang.
Tunggu sebentar. Aku bisa memberikanmu panci, wajan, dan perhiasan juga setiap koin yang aku miliki untuk ditukar dengan piring ini.
Tapi tolong biarkan aku menyimpan 8 koin untuk menyeberang sungai dan timbanganku dengan penutupnya untuk meletakkan piring emas.
Wanita tua itu sangat senang. Dia sekarang memiliki banyak panci dan wajan tanah, dan cucunya memiliki banyak pernak pernik mengkilap.
Mereka dengan senang hati melambaikan tangan ke Sundar.
Sundar juga sangat senang karena telah menemukan piring emas. Dia tahu hidupnya akan berubah untuk selamanya.
Tidak jauh di belakang adalah Mahesh yang juga berpikiran yang sama. Tetapi dia tidak tahu bahwa mimpinya sudah lama hilang.
Mas, mas, aku akan kaya raya. Aku yakin wanita tua itu sudah berubah pikiran.
Dia akan memberiku piring emas gratis. Ini kalian menjual yang nyata.
Aku tahu kau menungguku di luar.
Baiklah, aku berubah pikiran.
Aku tidak bisa melihat seorang gadis kecil sepertimu sedih. Aku akan membeli emasmu.
Tapi aku tidak bisa memberi.
Gelangmu, biarkan aku berpikir.
Memikirkan apa, Tuan? Kami tidak membutuhkan apa pun darimu. Kami sudah menjual piring emas kami itu kepada penjual yang bijak dan jujur.
Kau kasar. Dan sekarang kau juga terlambat. Dia memberi kami semua yang dia miliki kecuali 8 koin dan timbangannya.
Dia pasti sudah menyeberang sungai sekarang.
Apa? Tidak, uangku!
Tapi gadis kecil itu benar. Mahesh memang terlambat. Sundar sudah menyeberangi sungai.
Mahesh meledak dengan amarah dan mulai melompat-lompat, melambaikan tangannya di udara.
Dia dipenuhi dengan kebencian untuk Sundar. Dia berteriak.
Tapi Sundar jauh di depan.
Dia tidak bisa mendengar sepatah kata pun.
Kembalilah, itu uangku!
Oh, itu Mahesh. Dia melompat kegirangan. Dia melambai padaku. Mungkin dia tahu apa yang terjadi. Dia bahagia untukku.
Hei, terima kasih. Aku juga senang. Selamat tinggal sekarang.
Sundar pergi dan Mahesh ada di sana, di tanah, menyesali tindakannya.
Kalau saja dia tidak serakah, piring emas itu akan bersamanya sekarang.
Ingatlah, kejujuran adalah kebijakan yang terbaik.